Tapi mestinya Pak Haji nolongin saya, keluarin saya dari penjara.
Kalau Pak Haji berhasil, Pak Haji namanya bakal naik.
Naik daun kayak ular keket.
Artis aja bakal lewat, Pak Haji.
Rum harap Abah sama Umi jangan termakan omongan yang bikin Abah sama Umi jadi gak baik ya.
Eh, maksud lu apa dong? Hah?
Pak Kardun tuh istighfar.
Pak Kardun kan baru aja keluar dari tahanan.
Masa sekarang mau ngasut orang lagi sih?
Niat abang udah baik.
Ya mudah-mudahan aja.
Dengan kayak begini dia bisa berubah.
Ya lagian juga kalau dia ditahan.
Kasian kan, nanti Lebaran dia nggak bisa kumpul sama keluarga.
Terserah abang aja deh.
Abang emang gak pernah dengerin pendapat roh kan?
Roh ini kan istrinya abang.
Mestinya kita satu sama lain harus mendukung.
Bukannya gak mau dengerin pendapat lo.
Tapi juga kan abang mikirin pendapatnya Umi Maryam.
Kan dia yang minta abang ngebebasin Bang Kardun.
Ya dengan kayak gini mudah mudahan deh tuh istrinya Bang Kardun bisa berubah, bisa nyadar.
Kalau Umi Maryam tuh yang berusaha, yang berjuang untuk ngebebasin lakinya.
Udah deh, gak usah cemberut aja sama gue.
Kalau lu senyum, abang kan makin cinta aja sama lu.
Benar, dibilangin gak percaya.
Kalau nggak percaya nih, belah deh dada abang.
Emangnya abang mau belah dada abang sama pisau dapur gitu?
Bukan pakai pisau, pakai senyuman lu aja juga.
Kasih.
Ah, nanya-nanya kabar.
Pikir aja sendiri bagaimana keadaan orang kalau di dalam tahanan.
Maksud gue kan baik, pengen nanya lu.
Itu kan artinya gue peduli sama lo.
Alah, udah jangan pakai basa-basi deh.
Kenapa Pak Haji waktu saya di tahanan kagak mau ngejenguk?
Lu kan udah tahu dari dulu.
Kalau gua nih kagak mau yang berurusan dengan polisi.
Denger namanya aja gue udah gemeteran loh.
Iya, kita kagak bisa ikut-ikutan begitu.
Salah-salah kita ini yang jadi ketangkep.
Lagian ribet banget urusannya, Don.
Ke rumah polisi, belum bolak baliknya.
Sekarang mendingan aja lu jauh-jauh deh dari sini ya.
Soalnya gue malu deket deket lo.
Gua haji dua kali bergaul sama mantan narapidana.
Malu dong, muka mau taruh di mana?
Begini nih cara ngebales saya, ya. Namanya saya sekutu sama Pak Haji.
Habis manis sepah dibuang.
Sekarang saya dibuang. Begitu, Pak Haji?
Lo mau ngancam gue ya?
Jangan lo pikir lo aja jagoan di sini.
Bapak gue jagoan, tau gak lo?
Sekali lu dipiting, rontok tuh tulang gigi.
Tiga lu semuanya.
Eh, asal lu tahu aja ya, gara-gara lu keluar dari penjara, jatuh pamor gua di depan umum.
Langsung deh nama baik si Sulam itu meroket.
Nah, nama gua jatuh.
Tapi mestinya Pak Haji nolongin saya, keluarin saya dari penjara.
Kalau Pak Haji berhasil, Pak Haji namanya bakal naik.
Naik daun kayak ular keket.
Artis aja bakal lewat, Pak Haji.
Rum harap Abah sama Umi jangan termakan omongan yang bikin Abah sama Umi jadi gak baik ya.
Pak Kardun, Pak Kardun tuh istighfar.
Pak Kardun kan baru aja keluar dari tahanan.
Masa sekarang mau ngasut orang lagi sih?
Ah, udah deh, jadi ikut campur lo.
Ini urusan orang tua, anak kecil diem.
Habisnya di belagu.
Wajar dong dia sebagai anak.
Dia takut kalau nanti abah sama uminya tuh bakal.
Karena lo punya niat datang kemari kan.
Mau ngasut kan? Secara anak gua tuh.
Otaknya nih lebih pintar dari lo, tau nggak?
Tahu mana yang benar, yang mana yang kagak.
Pagi-pagi gue udah bikin kesel lo.
Tapi terus terang, Bu Haji.
Saya kesinggung, Bu Haji, kesinggung nih.
Lu tersinggung apanya?
Dia nggak nyusahin lo datang baik-baik. Assalamualaikum.
Yang juga ikut nolongin.
Udah Umi sama Abah sekarang pulang aja ya.
Umi juga kan harus nyiapin obat untuk Umi.
Ya udah, ntar ya.
Kalau lo pengaruhin laki gue, tahu sendiri.
Baret hidung lo. Ya.
Jangan sampai dipengaruhi, bisa dipengaruhi.
Hah, lagian Pak Haji.
Bini udah kayak nenek gambreng masih dipiara.
Cerai, cari yang baru.
Kotor banget bacot lu ya.
Pak Haji, Pak Haji yang begitu ini.
Eh, lu mau ngapain lo? Mau belanja?
Pak Haji tahu aja saya mau belanja.
Saya cuma mau pinjam beberapa barang.
Sama tuh belanja mengutang.
Utang yang tempoh hari aja belum dibayar.
Ya elah Pak Haji, kita kan CS-an Pak Haji, CS-an.
Utang yang kemarin sih.
CS-an sih CS-an.
Yang namanya dagang sama belanja beda.
Oh, jadi saya nggak dikasih nih ngutang.
Tapi kan Pak Haji ingat.
Kalau Pak Haji kenapa-napa yang nolongin siapa?
Anak buah Pak Haji yang paling setia.
Anak buah gua tuh si Mali sama Tarmiji.
Udah daftar baru lagi nih sekarang.
Eh, kalau yang namanya anak buah ngutang-ngutang.
Ah, jauh-jauh deh, jauh-jauh, jauh-jauh.
Oh, jadi begitu.
Pak Haji udah ngusir saya gara-gara ngutang.
Baru begitu aja saya ngutang.
Itu orang sampai di mana ya?
Kamu lagi sibuk nggak?
Nggak terlalu sih. Kenapa emangnya, Rob?
Aku pengen ngomong sesuatu sama kamu.
Tentang Rumana.
Gak tahu, Ren.
Cuman sampai sekarang aku merasa yakin bahwa Rumana itu masih mencintai aku, Re.
Dan aku ingin banget ketemu dengan dia.
Kamu tahu dari mana?
Gak tahu ya, cuman aku merasa bahwa Rumana memutuskan hubungan kami karena sesuatu hal.
Dan rasanya aneh sekali, Rek.
Rumana memutuskan hubungan kami.
Tapi dia merasa sakit hati.
Itu yang membuat aku yakin sekali, Re.
Kalau Rumana masih mencintai aku.
Banget ketemu dengan dia.
Aku ingin meyakinkan dia bahwa apa pun.
Rintangan dan halangan yang kami hadapi.
Kami bisa melewatinya jika bersama-sama, Rek.
Jadi begini sosok laki-laki pendiam yang tidak banyak omong.
Sekali yang mempercayai seseorang.
Maka dia akan berani menumpahkan hal yang cukup sensitif seperti itu.
Gimana menurut kamu?
Menurut aku.
Kamu harus terus memperjuangkan cinta kamu ya, Rob.
Kamu mau mendengarkan semua masalahku?
Kamu memang sahabat yang baik.
Ya udah, aku mau kerja dulu ya.
Rasanya sakit sekali.
Melihat orang yang
Yang aku cintai ternyata sama sekali tidak melirik aku.
Dia masih sangat besar mencintai Rumana.